Kamu selalu menolak untuk menikah.
Tapi istri kamu sudah mau mendapatkan suami baru.
Jadi bagaimana, Ardi?
Kamu bisa kan menceraikan dia sekarang?
Mirza, Ibu sarankan kamu jangan mudah menyerah.
Kamu harus terus menunjukkan keseriusan kamu sama Naila.
Ibu yakin Naila nantinya akan bisa menerima kamu.
Iya, Bu, tapi Ingat satu hal lagi.
Kamu tidak akan bisa menikahi Naila.
Sebelum suaminya menceraikan dia.
Nak Mirza bisa dengar Ibu?
Nak Mirza, kok kamu diam aja?
Aku nggak bisa nikahin Naila kalau dia belum bercerai dari suaminya, Bu.
Ya, kamu benar.
Sebelum Naila bercerai,
Dia tidak akan bisa melupakan Ardi.
Nak Mirza, kamu mau melakukan sesuatu untuk ibu?
Aku siap ngelakuin apa aja, Bu.
Apa pun yang ibu suruh.
Tugas kelompok yang dari bu guru kita kerjain sekarang mau nggak?
Gimana kalau kita kerjain di rumah aku aja?
Di rumah aku ada peralatannya loh.
Tapi kan oma kamu gak suka sama aku.
Di rumah kamu ada oma kamu kan?
Papa tenang aja, oma aku arisan pulangnya malam.
Kamu jangan takut.
Yaudah deh, aku kerjain tugas sama kamu.
Mau apa kamu datang kemari?
Saya datang kemari ingin bertemu dengan Ardi.
Ardi gak ada di rumah.
Jadi lebih baik kamu pergi.
Kalaupun Ardi ada,
Aku nggak akan ngasih dia ketemu dengan ibunya.
Saya akan kembali lagi ke rumah ini.
Tapi harap ibu tahu.
Anak saya bukan perempuan rendahan.
Apa yang terjadi itu bukan kesalahan dia sama sekali.
Ibu apa kabar?
Tidak usah basa-basi, Ardi.
Saya kemari ingin bicara dengan kamu.
Apa soal Naila?
Ya, soal Naila.
Secepatnya kamu menceraikan Naila.
Kalau perlu sekarang.
kamu harus berhenti
kalau perlu sekarang juga
Biarkan dia melanjutkan hidupnya.
Karena sekarang ini ada laki-laki yang menyayangi dan ingin menikahi Naila.
Kamu selalu menolak untuk menikah.
Istri kamu sudah mau mendapatkan suami baru.
Jadi bagaimana, Ardi?
Kamu bisa kan menceraikan dia sekarang?
Mama kamu udah pergi.
Itu suara oma kamu kan?
Oma, kalau hari Kamis itu arisan.
Nggak ada di rumah.
Kenapa sekarang ada di rumah ya?
Aku juga nggak tahu sih.
Aku gak mau masuk ke dalam ah.
Kamu galak banget.
Apalagi sekarang lagi marah-marah.
Masa kamu gak mau masuk sih?
Kamu mau di sini terus?
Aku mau pulang aja.
Intan, Intan, Intan.
kamu sudah janji sama aku kan
Aku mau ngerjain tugas di rumah aku.
Aku takut banget sama mama kamu.
Aku gak mau dimarahin sama kamu.
Kamu tenang aja ya.
Kamu masuk ke dalam rumahku.
Jangan sampai ketahuan Oma.
kamu sudah diberkati ya ya
Bisa-bisanya kamu datang kemari ngomong seperti itu.
Anak kita itu sudah berpisah lama.
Sudah 9 tahun.
Kalaupun mereka tidak bercerai.
Tidak punya surat cerai.
Itu sudah sah bercerai.
Nggak gitu, Ma. Itu nggak benar.
Lebih baik kalian berpisah.
Itu yang terbaik.
Jadi sekarang Nela sudah bisa melupakan aku.
Sekarang dia mau memulai hidup baru dengan laki-laki lain.
Padahal selama ini aku masih benar-benar memikirkan dia.
Bu, kalau memang betul ini yang diinginkan Naila.
Aku berharap Naila bisa datang sendiri ke sini.
Aku ingin dengar sendiri dari mulut dia.
Aku akan lakukan apa yang dia inginkan, Bu.
Kau pikir kamu siapa, Di?
Berani-beraninya kamu suruh anak saya datang kemari.
Setelah kamu mengusirnya dan 9 tahun kamu tidak pernah memperdulikan.

Kamu tahu, dia tidak pernah bersalah.
Gak bersalah gimana?
Dia itu sudah membohongi anakku.
Anakku tidak pernah berbohong, Bu.
Anakku itu diperkosa.
Dia tidak pernah berkhianat dan dia tidak pernah berselingkuh dari Ardi.
Perasaannya hancur, Di.
Dan kamu tidak punya hati sama sekali.
Kamu justru mengusir dia.
Bahkan mengambil anak dia.
Tiara itu anaknya Ardi.
Biarkan dia hidup di sini lebih layak daripada tinggal sama kalian.
Tiara itu juga anak Naila, Bu.
Naila juga berhak terhadap anak itu.
ardi tidak pernah peduli selama sembilan tahun ini

Sama sekali tidak pernah menjenguk Naila.
Dia tidak tahu apa yang sebenarnya terjadi selama 9 tahun ini.
Kamu tidak pernah datang berkunjung untuk menjenguk atau menengok Nailah.
Jadi sebaiknya cepat kamu ceraikan dia.
Aku mengerti yang ibu mau.
Aku akan lakukan sekarang juga.
Ayo kita ke rumah ibu.
Mama nggak izinkan kamu pergi.
Masuk dalam rumah.
Sekarang juga masuk.
Persoalan anak saya dan Ardi harus segera diselesaikan.
Saya tidak mau.
Nasib anak saya terkatung-katung.